Dan kalian sekarang tega untuk memaksa Lala cari kerja untuk biaya makannya Lala.
Lala yang nggak mau tinggal sama paman dan bibi.
Karena paman dan bibi jahat sama Lala. Diam kamu! Ikut!
Udah, kalian jangan ikut-ikut ya.
Udah jam 10 belum pulang juga.
Udah gak usah ditungguin lah sayang.
Paling dia juga dapat kerjaan yang lain.
Dan nginap di sana.
Ya nggak bisa begitu dong, Mas.
Kalau terjadi apa-apa sama Lala gimana coba?
Warga yang tadinya udah baik sama kita.
Bisa-bisa berubah jadi sinis.
Terus mereka nggak mau lagi kalau ditawarin asuransi.
Ya udah kalau gitu kita cari dia.
Ini nih keluarga penculik.
Keterlaluan banget.
Kelihatannya aja ya kalian itu kayak orang alim.
Orang baik.
Nggak taunya kalian ini ya orang paling licik di dunia.
Bu Jamila, ada apa ini?
Masih aja coba ngelak.
Nih buktinya.
Lala ada di sini?
Kalian coba mempengaruhi Lala untuk supaya nggak pulang ke rumah kami.
Jangan salah paham, Pak Samsul.
Tadi siang kami pulang, Lala sudah duduk bersandar di teras rumah kami, Pak.
Terus Lala itu menangis, dia minta tolong dicariin kerja.
Kami mau ajak dia masuk, dia malah pingsan, badannya panas, Pak.
Tadi kami membawa Lala ke rumah sakit, malah dia sempat diinfus di rumah sakit, Pak, karena kurang cairan.
Ini kami baru saja pulang dari rumah sakit.
Maksudnya kami akan segera memberi kabar kepada ibu sama bapak.
Jangan kebanyakan alasan, jangan kebanyakan cerita.
Titik. Intinya kami datang ke sini.
Mau bawa keponakan saya balik ke rumah? Enggak mau.
Lala nggak mau lagi tinggal sama paman dan bibi. Paman dan bibi.

Kami tidak pernah menghasut Lala, Bu.
Apa yang dikatakan Lalai berarti memang seperti itu keadaannya.
Lala sudah tidak tahan tinggal sama ibu sama bapak.
Hehehe, seorang ustazah jaga ucapannya.

lala sudah tidak tahan tinggal sama ibu sama bapak
Ini buktinya ya, kalian coba mempengaruhi dia supaya nggak pulang ke rumah kami.
Harus tinggal di rumah kalian. Nanti kalian kuasai hartanya.
Iya, hah? Iya.
Astagfirullahalazim, Pak Samsul.
Kalau itu yang kami mau, kami sudah undang warga untuk mendengarkan cerita Lala.
Bahwa dia sejak tinggal sama kalian, dia sudah tidak sekolah lagi.
Bahkan tenaganya pun diperas sampai tidak pernah diberi makan oleh kalian.
Dan kalian sekarang tega untuk memaksa Lala cari kerja untuk biaya makannya Lala.

Karena paman dan bibi jahat sama Mami.
Diam kamu.
Kalian jangan ikut-ikut ya.
Udah, ayo, Mas. Jangan ikut.
Campur ya, ini urusan keluarga.
Kami. Kalau kalian masih berani
Akan hasut semua warga supaya benci kalian dan kalian diusir dari tempat ini. Awas ya, diam kamu. Lala! Lala! Jangan panggil-panggil Lala. Awas ya kamu berani ikut campur ya. Ayo Mas, cepetan Mas. Mau pulang tuh si Lala. Bapak kenapa menahan ibu, Pak?
Pak. Mau diam nggak? Diam!
Diam! Jamira!
Buruan.
Diam gak sih kamu?
Hah? Mau saya tinggal kamu di sini? Mau jadi anak gelandangan kamu? Mau?
Seneng banget belanjaannya banyak.
Orang.
Dipakai. Nah, ini. Aduh, sampai pegel-pegel nih kaki.
Seneng banget ya, Mas, ya.
Kalau tahu ya.
Bisnis asuransi fiktif seperti ini.
Bakal mendatangkan uang banyak.
Mending dari dulu kita usaha kayak gini ya.
Kalau sampai ada.
Yang sakit terus klaim.
Jangan bicara seperti itu.
Jangan ngomong yang belum kejadian.
Ntar kalau benaran gimana?
Ya sudah, sekarang saya ambilin dong Mas minum.
Haus nih. Air esnya sayang ya.
Jamila ambilin air es buat Mas Samsul.
Jamila makan apel.
Bentar ya, Ma.
La la la.
Kamu udah mencuri apel di kulkas ya?
Lala cuma ambil dua apel yang ada di kulkas.
Di lemari gak ada makanan.
Anak kecil, kamu dengar ya.
Tanpa izin itu sama dengan mencuri.
Kamu ini benar-benar keterlaluan ya.
Udah berani kamu mencuri ya?
Gak bisa dibiarin ya, gak bisa.
kamu harus ngaji pelajarannya
Percuma sayang, kamu hajar dia.
Mendingan kamu suruh dia untuk ganti apel yang dia curi itu.
Benar juga sih, Mas.
Kamu denger gak?
Lala nggak punya uang.
Kamu dengar baik-baik ya, di luar sana ya.
Banyak tuh anak kecil.
Yang lebih kecil dari kamu bisa cari duit sendiri.
Jadi sekarang juga kamu pergi keluar.
Ganti apel yang udah kamu curi.
Pulang ke rumah ya kalau kamu gak bawa apel itu ya.
Kalau kamu pulang ke rumah.
Jamila pukul pakai rotan.
Bapak baca apa sih, serius banget? Ini, Bu, tadi di
Masjid, Bapak menemukan ini nih, brosur.
Programnya bagus, Bu. Oh, ini brosur yang dibagi.
Pak Samsul sekarang kerja di perusahaan asuransi ini, Pak.
Sebagai konsultan finansial.
Memangnya Bapak berminat mau ikutan?
Bapak mau cek dulu, Bu, alamatnya.
Kita sekarang nggak boleh sembarang terima tawaran orang.
Apalagi zaman sekarang.
Banyak perusahaan fiktif.
Kelihatannya Papa juga nggak familiar banget nih.
Dengan nama asuransi ini, Bu.
Terus kemarin rasanya Ibu dengarnya agak aneh deh, Pak.
Soalnya kok prosesnya mudah banget ya, Pak.
Terus besoknya langsung terima polis.
Padahal setahu ibu kan.
Untuk asuransi kesehatan itu harus ada prosedur.
Check up kesehatan dulu.
Nah, setelah ketahuan hasil tes kesehatannya.
Baru bisa ditentukan berapa premi yang harus dibayar.
Ya, semestinya seperti itu, Bu.
Ustazah, assalamualaikum. Aduh.
Ya.
Ya Allah, Lala. Lala kenapa?
shh kenapa lala
Tolong izinkan Lala tinggal di sini.
Lala nggak mau lagi tinggal sama Bi Jamilah dan Paman Samsul.
Memangnya kenapa, La?
Ibu Jamila menyakiti Lala lagi?
Tadi Lala makan buah apel yang ada di lemari es.
Dan di lemari nggak ada nasi.
Bu Jamila malah bilang Lala pencuri.
Dan suruh ganti apel yang Lala makan.
Sabar ya, sayang ya.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.